Minggir, Haikal. Kamu kalau mau nyiram bilang-bilang dong. Untung aja gak kena.
Lagi kamu ngapain? Kerja nongkrong di sini. Tahu nih, makanya kamu bantuin dong. Bantuin dari mana? Aku.
Tadi kerja di sini, aku nggak nongkrong, aku tuh kerja di sini. Alasan-alasan. Ini semua gara-gara kalian ya. Nah, jadi.
Puasa itu banyak sekali manfaatnya untuk diri kita. Pertama, menahan hawa nafsu, belajar untuk
Sabar, dan yang lebih penting bisa membuat tubuh kita lebih sehat. Nah, kalau kita berpuasa dengan
Ikhlas mengharap ridho Allah, insya Allah puasanya nggak akan kerasa sampai nanti maghrib. Fahim?
Asun, Haikal, Sobri ke depan. Hah? Saya? Sekarang, sekarang, sekarang, sekarang.
Coba kalian sebutkan siapa ustadz yang berceramah tadi malam.
Yang berceramah tadi malam itu Ustadz Hoirudin. Kenapa di sini jadi Ustadz Musa? Terus ini tanda tangan.
Siapa ini keceker ayam begini? Mau ketawa ya? Mau ketawa? Emang boleh, Ustaz? Iya boleh, masa ketawa nggak boleh? 1, 2, 3. Ceker ayam. Ceker ayam. Ceker ayam. Stop!
Kalian pel lorong kelas dari ujung ke ujung setelah pelajaran ini. Kalian ini gimana sih? Hah? Hukum memasukkan
Tangan seperti ini itu dilarang. Ini perbuatan tercela.
Ini tergolong perbuatan bohong. Kan kalian tahu sendiri, bohong itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala.
Apalagi kan kalian tahu sendiri, ini adalah bulan suci Ramadan. Bulan penuh ampunan, bulan penuh rahmat.
Di mana setiap detiknya amalan kita dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Harusnya kalian itu.
Berlomba-lomba untuk mendapatkan pahala, bukan berlomba-lomba bikin kesalahan atau dosa seperti ini.
Ingat, kalau kalian sampai memalsukan tanda tangan para ustadz seperti ini lagi, Ustadz akan memberikan.
Ingat, jangan sampai diulangi lagi. Kalian mengerti? Kalau kalian sudah mengerti, silakan.
Kembali ke tempat duduk kalian. Kita lanjutkan kembali pelajaran hari ini.
kau itu tulis tulis apa sih tuh
Butet.

Ih, Butet, apaan sih? Ih, Butet, ah, Butet.
Ini.
Jadi Amalia itu tulis es alpukat dua.
Kalau pisang satu mangkok.
Sego goreng satu porsi.
Butet, kamu itu apa-apaannya?
Nih ya, dengar ya.
Ini masih pagi.
Kenapa kau memikirkan soal
Kalian tuh lagi ngapain?
Kalian gak menghargai ustazah lagi jelasin di belakang tadi?
Kalian gak lihat ada guru kalian lagi ngajar?
Ya, Incis Lia sih lihat, Ustazah.
Tapi buta tuh.
Mungkin ini nih.
Aku cuma mau lihat.
Butet, Amalia.
Ya udah, sekarang kalian ke depan.
Ajarin teman-teman kalian apa yang udah Ustazah jelasin tadi, mau?
Gak mau, Ustazah.
Kalau jus alpukat mau?
Ayo sekarang duduk.
Liatin teman-temannya udah pada nyatet.
Ayo duduk lagi.
Tadi Ustazah emangnya jelasin apa?
Kotor banget sih. Hah?
Kamu kalau mau nyiram bilang-bilang dong.
Untung aja gak kena.
Kerja nongkrong di sini.
Tahu nih, makanya kamu bantuin dong.
Bantuin dari mana?
Aku dari tadi kerja di sini.
Aku tuh kerja di sini.
Semua gara-gara kalian.
Apaan tuh? Hei.
Sobri, ya Allah ya Robi.
Basah di baju ustadz tuh.
Kalian ini gimana sih?
Dikasih hukuman untuk bersihin lorong.
Yang ada bukan bersihin, malah ngegrecokin.
Ustadz, saya nggak sengaja.
Ustadz menghormati dan menghargai kalian nih.
Makanya Ustadz buka sendalnya.
Ini mau pada ke mana sih? Udah rapi-rapi banget.
trio cantil mau ngeburu ustazah
Ngabuburit, Ustazah.
Cuma sebentar doang.
Iya, Ustaz.
Sebentar aja, sebentar.
Tiga anak soleha.
Ini ada apa lagi ya?
Ustazah, jadi kami tuh ke sini tuh mau izin buat ngabuburit keluar, Ustazah.
jangan dibawa aja ke sana
engga jadi ini engga boleh ini engga boleh
Nah, tadi Amalia yang mau minta izin.
Sekarang kalian juga emangnya mau ke mana?
Ntar dulu Ustazah dengerin mau pada ke mana?
Buat Ustazah Nurul yang cantik.
Jadi kita bertiga ini pengen ngabuburit.
Tapi ndak jauh-jauh kok, deket.
Palingan nih ya, paling jauh tuh ke rumah Lilis doang, Ustazah.
Kalian udah tadarus?
Udah bersih-bersih kamar?
Udah kerjain PR?
Ya udah, kalau gitu Ustazah izinin.
Tapi jam 5 harus udah balik ke pondok pesantren lagi.
Makasih, Ustazah.
eh apa jangan
Jangan lari-larian ya.
Masya Allah, teriak-teriakan mulu kerjanya.
Oh ya Allah, dari tadi kok nggak bersih-bersih sih?
Eh, Sobri, kalau kerja itu jangan marah-marah.
Capek tahu denger kamu marah-marah.
Iya, betul banget tuh apa kata Eka.
Nanti kalau orang yang suka marah-marah.
Itu pahalanya bisa dikurangin sama Allah.
Aduh, betul banget tuh.
Dicariin dari tadi malam pada main air di sini. Ya ampun.
Aduh, aduh, aduh.
Sobri, kalau main air tuh ngajak-ngajak.
Kalian bertiga doang lagi.
Itu mau namanya sungguh terlalu.
Aduh, aduh, aduh, aduh. Kalian mau ikutan? Ayo. Emang.
Kau tak perlu harta untuk jadi.
Pak Srikiti.
Selama Ustadz nggak ada di pesantren ini.
Gimana perkembangan pesantren ini? Aman kan?
Alhamdulillah aman, Ustadz.
Paling ada juga nakalnya anak-anak.
Ya biasa itu mah Ustadz.
La.
La la la la la la la la.
Ku bahagia bukan menjadi dirinya.
Tapi apa adanya, hanya adanya.